Bentar lagi gue bikin lo jatuh cinta sama gue.
Dan bakalan gue putusin dan gue bikin malu di depan anak.
Ngapain lu senyum-senyum?
Ada yang salah dari muka gue?
Gak tau kenapa ya gue tuh yakin banget.
Cepat atau lambat.
Lo tuh akan jatuh cinta sama gue dan gak bisa berpaling dari gue.
Mau sekali lagi?
Coba dicek dulu, ada yang rusak nggak?
Nanti kalau rusak biar aku beliin lagi ya.
Enggak kok, kayaknya nggak ada yang rusak, cuma kotor doang.
Diminum kali, udah gue beliin juga.
Ya udah diminum.
Hmm.
Tadi masih disegel kan?
Ya kan jaga-jaga penting.
Gak usah dilihat.
Ya udah sih, gak usah ngomen.
Apaan sih?
Kayak suaranya El.
Ya, kaki lu kotor tuh.
Cepetan bisa gak sih?
Udah oke, Mas.
Lama banget kayaknya.
Bentar lagi gue bikin lo jatuh cinta sama gue.
Dan bakalan gue putusin.
Dan gue bikin malu di depan anak-anak.
Ngapain lu senyum-senyum?
Ada yang salah dari muka gue?
Gak tau kenapa ya.
Gue tuh yakin banget cepat atau lambat.
Lo tuh akan jatuh cinta sama gue.
Dan gak bisa berpaling dari gue.
Mau sekali lagi?
Ini tanda cinta lo ya?
Ini tanda kalau kehaluan lu tuh udah akut.
Makanya gue siram biar lo bangun.
Udah ya, cepetan, udah telat.
Kenapa nggak mau?
Lo minta maaf dulu dong sama gue.
Kenapa gue minta maaf?
Emang gue salah?
Gak ada yang salah.
Besar banget jadi cewek.
Ban mobil aku sepertinya ada yang kempes, jadi jalannya nggak stabil.
Perasaan sih tadi sebelah parkiran mobil kita itu ada bengkel, Mas.
Aku putar balik ke sana.
Aku turun dulu ya.
Kamu tunggu sini aja.
Selamat siang, Pak. Ada yang bisa kami bantu?
Ban mobil saya sepertinya ada masalah. Tolong diperiksa ya.
Baik, Pak, saya periksa dulu ya.
Ke sekolah, ayo. Terserah lo. Udah telat juga. Heran gue. Ya udah tenang aja sih. Ngebut bisa gak sih? Ah, telat. Iya, lu tenang aja. Ya udah cepetan, gak usah bikin orang emosi deh. Ah.
Kau perhatikan semua, kau pantau semua CCTV.
Jangan sampai ada murid yang keluar.
Ataupun keluar dari gerbang.
Waktu mata pelajaran, paham ya?
Jangan sampai ada yang lolos nih.
Nah, ini digembok ini.
Paham, Pak Togar.
Yang kedua, kalau kau lihat si Ripki sama yang murid baru itu siapa namanya itu yang baru?
Isel, Pak Togar.
Itu si Michelle sudah nampak dia datang ke sekolahan.
Kau kasih tahu aku buru-buru. Paham kau?
Anu, Pak Togar.
Kenapa harus pakai anu?
Paham, Pak Togar.
Kalau sampai saya kecolongan sama Rifki dan Michelle.
Mereka masuk tanpa sepengetahuan saya.
Bisa-bisa saya disembur lagi sama Pak Togar.
Rifki, boleh gak lu lain kali kalau beli helm yang beneran dikit?
Kenapa jadi nyalahin gue?
Itu bisa nggak?
Gak bisa, bisa bentaran dikit gak?
Bentar, Ing. Wait, lu ngapain?
Yang mau bantuin?
Enggak, bantuin lo tuh kayak modus tau gak sih?
Ah, lu gak usah meluk-meluk gue, ngapain coba?
Diem, diem. Ini rumah sakit tuh enggak?
Lagian siapa juga yang mau meluk lo?
Ini gue mau bantuin, tau gak?
Lu mau ketemu Aldino kan?
Mau cepet kan?
Apa lu mau masuk ke dalam?
Galak banget sih.
Siapa yang galak?
Tapi asal lo tau ya.
Gitu. Ngomong santai kan bisa.

dan harus paham gak

Dasar nyeremin.
Ya, ayo.
Tanamkan cinta tuh kasihku.
Aduh, gimana dong?
Pintunya udah digembok double lagi.
Gimana Rifki mau masuk?
Kayak gini. Ya mau gimana lagi?
Jalan satu-satunya cuma lewat sini.
Kalaupun mau, simpen tuh motornya di depan.
Aduh, ini semua tuh gara-gara Pak Togar.
Tau gak sih?
Salah nona, bukan gara-gara Pak Togar.
Tapi ini gara-gara Michelle.